Itu 2774, sekitar 13.
Tidak diterjemahkan sebagai kemerdekaan murni oleh bagian masyarakat yang memang sebelum ini juga sudah sebagian merasa merdeka, kira-kira begitu.